Politisi senior PDI Perjuangan Andreas Hugo Pareira menyebut
PDI Perjuangan tidak mengincar kursi menteri di pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Menurut Andreas, PDIP tidak menjadikan jatah kursi menteri di pemerintah Prabowo Gibran sebagai target utama.
Di dalam pilpres ya ketika kita mendukung calon presiden itu dengan berbagai visi misinya yang sudah disampaikan.
Dan ya ketika di dalam proses pemerintahan itu yang harus kita lakukan gitu.
Sementara Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Sylvester Matutina, menantang PDI Perjuangan.
Untuk menarik semua menterinya yang berada di kabinet pemerintahan Jokowi Ma'ruf.